Rapat koordinasi antara pemerintah dan kepolisian akan membuka hasil penyidikan dan penyelidikan dalang kerusuhan 22 Mei lalu.
Hal ini untuk mencegah pemberitaan simpang siur dan spekulasi terkait siapa aktor utama di balik kerusuhan pasca penetapan pemenang pemilihan presiden oleh Komisi Pemilihan Umum.
Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Wiranto meminta masyarakat bersabar untuk mengetahui aktor intelektual di balik kerusuhan 22 Mei.
Hal ini disampaikan Menko Polhukam di Istana Negara, Jakarta, usai menghadiri pelantikan Gubernur Lampung. Supaya ke depan nanti belum, nggak bisa, saya nggak bisa. Setelah saya rapat koordinasi, ya, itu kan sudah saya sampaikan bahwa kami akan membuat.
Penyidikan oleh Polri ya, akan kita buka ke masyarakat supaya masyarakat paham dan juga bisa mereduksi berbagai spekulasi hoax-hoax ya yang melakukan katakanlah investigasi liar yang kemudian ya banyak sekali skenario-skenario yang muncul di publik.
Nah, maksud saya dengan penjelasan dari aparat kepolisian kepada masyarakat, semua jadi jelas kan.
Paling nggak tiga hal yang jadi jelas kan.
Masalah kerusuhan 2122, masalah senjata ilegal ya, yang dikuasai dan dimiliki oleh Saudara Sunarko.
Lalu adanya satu senjata ilegal yang ada hubungannya dengan rencana pembunuhan 5 tokoh.
Kan gitu. Itu kan tiga-tiga sudah kemarin kita berikan ke masyarakat. Ya.
Memang belum selesai, namanya saja masih proses hukum.
Masih perlu pendalaman.